Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Eh Pur, salah jalan lo, rumah Haji Sodik sono.
Lah, mau ke mana nih?
Maaf, kalau nggak keberatan ongkosnya tambah.
Macam orang kebelet saja kau.
Saya cari Bang Patar.
Oh, abangnya mau beli motor second?
Memangnya berapa kau mau jual motor kau?
7 juta aja, Bang.
Belum dapet, Bang.
Tapi saya punya uangnya cuma 5 juta.
Tenanglah, aku pinjamin lagi kau 1 juta.
Jadi dengan yang tadi jadinya 6 juta.
Terpaksa deh, Bang.
Mak, kau bilang terpaksa. Ya sudahlah, terjadi.
Clear kalau begitu.
Boleh, boleh, pakai aja.
Kasih dia kopi.
Eh, paten kali.
Kebetulan abang datang, makan bareng yuk.
Kalau lu udah makan duluan itu namanya bukan makan bareng.
Pur, pur, pur, pur, pur, pur. Op, op, op.
Ada apa, Be?
Motor baru ya?
Tapi lu baru megang kan?
Berarti motor baru buat lo.
Terserah Babe aja.
Lu kalau kalah debat aja gitu dah.
Anterin gua ke rumah Haji Sodik.
Sekalian lo ngetes motor, anterin gua ke rumah Haji Sodik.
Tapi bentar ya.
Tapi gue duduk depannya.
Ongkosnya dobel ya.
Satu setengah ya.

Lagian Babe kenapa nggak di belakang aja?
Saya nggak bisa lihat jalan.
Ah, suka-suka gua.
Depan kayak belakang.
Kenapa berhenti, Bang?
Silahkan turun dulu.
Kalau keberatan, nggak apa-apa.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Eh Pur, salah jalan lo, rumah Haji Sodik.

aduh aduh aduh
Kalau nggak keberatan, ongkosnya tambah.
Kalau keberatan nggak apa apa.
Macam keponakan aku saja kau naik motor di depan. Diam lo! Marah dia. Gimana bang? Minat?
Yang penting harga sudah tidak masalah lagi kan?
Udahlah, kau jangan terlalu banyak mikir kau.
Tapi surat suratnya lengkap kan, Bang?
Lengkap, sekarang masih sama teman saya.
Ntar kalau bayarannya udah lunas, saya akan anterin ya.
Saya mau beli motor, Bang.
Abang mau beli motor juga?
Kemarin dia udah nipu temen gue jual motor bodong.
Jadi kau mau menipu aku?
Berarti kau mau dipegang, kejar, kejar.
Jangan lari kau.
Tarik, tarik.
Itu beneran maling?
Kalau maling bohongan ngapain diudak-udak?
Ya, gue ditinggalin.
Bang jalan ya.
Taruh belakang dulu.
Kejar dia.
Jangan lari, maling! Maling!
Jangan lari, maling.
Iya, gua ketinggalan.
Gue lari lagi ya.
Pada di mana lu?
Waduh, enggak ada.
Ayo, mau nyolong ya?
Tapi besok-besok bilang minta ya.
Ada apa, Be?
Lu lihat orang yang kuda-kudakan nggak tadi?
Itu yang rame-rame udak-udakan.
Orang segitu banyaknya lo kagak lihat.
Berarti mata lu kudu diperiksa tuh.
Belum? Ini udah, Mak. Ya, ngerujak cuma sebiji gini mah sama.
Ngotor-ngotorin gigi doang. Kan ntar emak bisa sikat gigi. Ah, itu.
Cuman perumpamaan, Tati. Oh. Hello, Mai. Babe, bukannya ikut.
Ngejar maling. Capek gua. Mendingan juga.
ini udah mak
Lagi.
Rujak nih. Iya, Be. Ya, kalau cuman sebiji doang.
Kau, mari kau. Alah, kelewat aku. Hei, jangan.
Hah? Mau ke mana kau? Hah? Ayo. Hah? Kurang ajar.

Ah.

itu perumpamaan kan be
Makanya.
Lo jangan sok jago.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.